Tomahawk adalah istilah senjata budaya Indian.
Stik ini dinamakan tomahawk karena dagingnya sangat besar.
Beratnya mencapai 1 kg dan mengandung serat lemak yang lezat.
Sebelum dibakar, daging dimarinasi dalam campuran garam, merica, dan minyak.
Kemudian untuk menghasilkan rasa yang khas,
Tomahawk dipanggang menggunakan bara dari arang.
Setelah kurang lebih 10 menit.
Daging kemudian dipanggang dalam oven dengan tingkat kematangan yang diinginkan.
Tekstur daging yang lembut, porsinya yang besar, aroma eksotik,
Dan pilihan saus yang bervariasi menjadi daya tarik bagi penggemar kuliner daging.
Ini enak banget sih. Aku nyobain dagingnya tuh bener-bener juicy banget.
Enak banget ya, Kak.
Aku tadi nyobain saus yang barbecue, itu enak banget.
ini enak banget
Daging rusuk sapi dari Angus yang kita import dari Amerika.
Dan ini merupakan daging yang prime banget, prime ribs.
Yang rasanya itu juicy dan lembut dan besar sekali.
Tidak ada salahnya untuk mengajak keluarga atau teman.
Sebab porsinya terbilang cukup besar.
Sembari makan, Anda juga bisa menikmati gemerlapnya kota Bandung dari ketinggian.